Kami sudah kembali terhubung dengan manajer News Production CNN Indonesia Alfian Raharjo yang saat ini berada di Mekah, Arab Saudi.
Kondisinya begitu panas, Alfian, hingga 40 derajat lebih yang tadi sudah Anda nyatakan.
Bagaimana kondisi para jemaah calon haji di sana, baik yang dari Indonesia maupun negara lain, Alfian?
Ya, Caca, memang cuaca panas ini membuat kita jemaah calon haji ini merasa sedikit kewalahan begitu ya, karena
Memang panasnya luar biasa.
Sehingga seperti saya sampaikan ketika sambungan kita putus tadi,
Bahwa waktu-waktu atau jam-jam seperti ini merupakan bukan waktu yang favorit bagi jemaah calon haji untuk melakukan umroh wajib.
Mereka memilih umroh wajib itu ketika sudah isya menjelang subuh sampai dengan selesai sholat subuh.
Itu adalah waktu favorit karena memang cuaca tidak terlalu panas.
Dan akibat cuaca panas ini juga.
Kita memang disarankan untuk kalau ingin beribadah di kawasan Masjidil Haram.
Kita bisa sholat di lantai 2 dan juga lantai 3 yang cenderung tertutup dan lebih dingin.
Ketimbang kalau kita melakukan ibadah di sekitar pelataran sekitar Ka'bah.
Karena memang cuacanya begitu panas.
Tapi masih ada juga jemaah calon haji yang memaksakan diri untuk melaksanakan ibadah di pelataran sekitar Ka'bah.
Tapi itu juga disarankan oleh sejumlah petugas haji untuk senantiasa.
Membawa air minum, kemudian water spray.
Dan sebagainya, atau bahkan membawa payung begitu.
Kalau kita lihat ini di belakang saya saat ini memang kita baru saja selesai melaksanakan sholat zuhur di sini.
Jadi ini semua sedang kembali ke penginapan masing-masing untuk beristirahat di sini sambil menunggu waktu jam sholat asar nanti.
Atau ada juga yang akan melanjutkan ibadah lainnya dengan melakukan umroh wajib.
Melakukan tawaf, kemudian sya'i dan tahalul.
jadi itu juga
Caca.
Terima kasih atas laporan Anda langsung dari Mekah, Arab Saudi.
Tetap jaga kesehatan Anda.